Pemerintah Provinsi Jawa Tengah bersama LSM Kemitraan mengajak 150 pemuda-pemudi.
Nonton bareng film dokumenter bertema lingkungan yang berjudul Semesta.
Kegiatan ini diharapkan bisa menumbuhkan jiwa peduli lingkungan di tengah masalah perubahan iklim.
Siswa jenjang SMA, SMK, dan perguruan tinggi serta komunitas yang digelar di bioskop yang berada di Paragon City Mall, Semarang. Sekretaris Daerah Jawa Tengah Sumarno.
Membuka langsung acara ini. Menurut Sumarno, film ada media yang pas untuk menumbuhkan semangat cinta lingkungan tanpa menggurui.
Program kita yang sudah lama juga, ini butuh kolaborasi ya untuk menjaga alam, menjaga lingkungan kita. Dampak perubahan iklim sudah terasa.
Contohnya, di Kota Pekalongan yang mengalami rob atau banjir akibat air laut pasang.
Miliar rupiah untuk pembangunan tanggul sepanjang 700 meter di kota batik tersebut. Pemerintah Prabowo bersama dengan Pramuka
Baik kondisinya kemudian mungkin setiap saat sekarang mungkin. Sekda Kota Pekalongan, Ruminingsih, mengakui dampak perubahan iklim sangat terasa di Pekalongan.
Saban bulan pasti terjadi banjirop.
Karena itu, ia berharap generasi muda bisa turut berpartisipasi aktif mengatasi masalah lingkungan.
Tapi dengan sinergi kemudian ada bantuan-bantuan baik dari sisi.
Di Adaptation Fund kemitraan ini tidak hanya pendampingan dan lain-lain.
Tapi edukasi, pendampingan, bahkan juga pembiayaan yang diperoleh dari Adaptation Fund ini digunakan untuk membantu Kota Pekalongan. Tentunya.
Sementara itu, Project Leader Kemitraan Andi Kiki.
Menyebut pemutaran film diharapkan bisa menumbuhkan kesadaran anak muda untuk mencintai lingkungan.
Pemutaran film Semesta ini adalah sebuah media.
Untuk penyadartahuan bagi kalangan anak-anak muda.
Karena kita sangat sadar bahwa kalangan anak muda adalah sebuah agen perubahan.
Yang terus menerus itu kita secara bersama untuk menangkap dari dampak perubahan iklim ini.
Dengan sebuah aksi-aksi yang bisa beradaptasi terhadap perubahan iklim ini sendiri.
Seorang peserta nobar, Rio, mengaku tergugah motivasi untuk turut melestarikan lingkungan setelah menonton film Semesta.
Inspirasi kamu apa?
Yang saat di cerita Jogja di Desa Imogiri itu menginspirasi saya.
Karena lebih memotivasi saya untuk menjaga lingkungan lebih baik dan lebih asri.
Generasi muda tentunya memegang peran penting dalam mengatasi perubahan iklim dan lebih mencintai lingkungan.